Gaya hidup sehat yang kini sudah semakin disadari masyarakat Indonesia.
Akan membuat latihan kebugaran layaknya kebutuhan primer.
Hal ini memunculkan peluang dalam berbisnis studio kebugaran.
Selain yoga, pilates kini menjadi alternatif bagi mereka yang berburu kebugaran jasmani.
Rekan saya Joy Citradewi memiliki laporannya.
Kini semakin banyak alternatif untuk berolahraga.
Salah satunya yang digemari dalam beberapa tahun terakhir adalah Pilates.
Kelas pilates kini banyak ditawarkan di butik fitness.
Atau studio spesialis pilates ketimbang di gym-gym besar.
Teknik pengajaran Pilates butuh perhatian khusus dan banyak detail.
Dikembangkan oleh Joseph Pilates.
Olahraga ini sering kali disamakan dengan yoga.
Padahal, secara teori dan praktik,
Keduanya mempunyai perbedaan yang signifikan.
Karena dua-duanya it's a mind and body exercise, it's a low.
Impact and then the
Difference is.
To get your posture.
Back in a more ideal alignment.
Jadi dari lebih postural and functional gitu.
Sama juga dia into, maksudnya.
And then.
The mind, control. Kalau Gerak-gerakannya sendiri ada beda? Beda.
Beda sama sekali.
Ana Bunjamin telah menekuni ilmu Stott Pilates sejak 2012.
Dan mulai mengajar Pilates di Jakarta pada 2000.
Akhir-akhir ini semakin banyak orang tertarik mengikuti kelas Pilates.
Peminatnya lebih banyak perempuan ya.
Karena perempuan lebih take care of our body.
Ada juga yang datang dengan
Jadi it can be adaptable.
Pilates pun terbagi ke beberapa aliran.
Dimulai dari mat pilates.
Yaitu berolahraga di atas matras.
Sampai ke olahraga dengan alat.
dan juga berolahraga di atas kaki

Alat-alat ini tidak mudah didapat.
Dan harganya cukup tinggi.
Exercise ini yang paling berasa otot paha.
You're standing upright, satu kaki.
Yang dianggap paling multifungsi di antara yang lain.
Harganya juga mencapai ribuan dolar.
Orang-orang yang kalau punya alat mesin di rumah.
Semuanya bisa dilakukan di sini.
Kalau yang untuk yang jumping tadi. Mesin ini.
Trampoline ini untuk khusus di otot paha.
Trampoline sifatnya agak cardiovascular.
Ada programnya yang kita doing jumping gitu 1 jam untuk.
Kalau mau kurus ya bisa kurus.
Kebanyakan kelas di Studio Enabe adalah kelas.
Latihan dilakukan secara one on one antara murid dan guru.
Dan bisa disesuaikan dengan kebutuhan masing-masing.
Para murid juga bisa lebih fleksibel mengatur jadwal.
Dan tentu saja.
Murid bisa mendapatkan privasi yang optimal.
Ana sendiri bisa mengajar hingga 30 jam per minggu.
Dengan 15 sampai 20 klien berbeda.
Kalau dilihat dari profitable-nya.
Dengan catering kayak gini kan private.
It's not really, nggak kayak mass production, jadi emang.
Profit emang agak ya average lah gitu.
Jadi it's not so not ini.
Tapi all the clients very happy and.
And I'm happy teaching also, and then you.
It's different ya.
As long as talking about profit.
As long as I'm happy doing my work.
For me personally.
So I think I'm happy doing my work.
Klien happy and.
Dan even they don't want it.
To be like too many people in the room.
Karena they really want their privacy. And
And so I'm happy too.
Tren Pilates di sejumlah kota besar.
Membuat studio seperti Annabis semakin dicari.
Dengan bantuan media sosial.
Dan referensi dari mulut ke mulut.
Semakin banyak variasi olahraga.
Yang bisa dinikmati para pecinta olahraga di ibu kota.
Joy Citradewi, Jakarta.